Jarak sekarang nggak pengaruh.
Hingga 9 Agustus ini, pembatasan kegiatan masyarakat dengan penyekatan masih dilakukan.
Ada 100 penyekatan secara rinci nih, 19 titik di dalam kota, 15 titik di jalan tol, 10 titik di batas kota, 29 titik di daerah penyangga, dan 27 lain di Jalan Sudirman Thamrin.
Dan pemirsa, salah satu titik yang masih dilakukan penyekatan hingga saat ini berada di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Tepatnya di underpass yang mengarah ke Jalan Rasuna Said.
Dan penyekatan sendiri dilakukan.
Yakni dengan cara dua lajur kendaraan menjadi disempitkan menjadi hanya satu lajur kendaraan saja dan dilakukan pemeriksaan secara acak.
Warga yang hendak melintas wajib menunjukkan STRP.
STRP adalah surat rekomendasi yang dikeluarkan oleh perusahaan kepada karyawan yang tercatat bekerja dari perusahaan tersebut.
Bagi pekerja yang tidak memiliki STRP atau tidak membawa STRP,
Pihak kepolisian mempersilahkan warga.
Untuk putar arah.
Sebetulnya bapaknya ada suratnya, tapi beliau tidak bawa.
Jadi pihak kepolisian meminta bapaknya untuk putar balik kendaraan dulu, mengambil surat, baru dapat melintas menuju titik yang dituju.
Selain pekerja yang memiliki STRP, pihak kepolisian juga mengizinkan sejumlah warga yang memiliki keperluan lain untuk melintas.
Salah satunya nih adalah warga yang hendak vaksin.
Aldiron.
Pak ya. Sehat-sehat selalu.
Vaksinnya tanggal 5 Agustus.
Jadi selain STRP, juga ada masyarakat yang memvaksin diberikan. Makasih. Biar cepat sehat ya. Makasih.
Oleh pihak kepolisian. Kan di ya instrumen.
kan di instrumen rage dua puluh tujuh tempat tempat itu sudah boleh buka
Walaupun dibatasi hanya sampai jam 5 sore misalnya.
Atau pas saya kerja di warteg.
Wartegnya kan buka.
Walaupun misalnya makan hanya 20 menit.
Hanya boleh bertiga.
Tapi kan wartegnya bukan.
Nah tentu walaupun dia nggak punya STRP, nah hal itu bisa dibicarakan dengan petugas lapangan.
Saat ini 2 juta warga Jakarta telah memiliki STRP.
Itulah salah satu alasan banyaknya kendaraan yang ingin melewati penyekatan.
Catatan Ditlantas Polda Metro Jaya selama PPKM level 4 dilakukan,
Terjadi peningkatan mobilitas warga sebanyak 26% dibandingkan saat PPKM darurat dan PPKM Mikro.
2 jam berdiri, petugas saling bergantian menjaga.
Saya dan beberapa petugas sejenak beristirahat.
Ya, sama seperti masyarakat pada umumnya, kalau sudah kerja dari subuh biasanya jam-jam lapar sekitar jam 8.
Saat ini di take.
Jadi break sebentar, shifting, sarapan bubur dulu.
Istirahat dulu ya, Bang ya. Ganti yang jaga.
Aduh, pegal juga ya.
Kondisi cuaca yang tengah panas terik nih tak dipungkiri membuat energi menjadi mudah terkuras.
Istirahat bergantian menjadi salah satu cara agar anggota yang bertugas jangan sampai jatuh sakit dan tetap dalam kondisi prima.
Dan kalau makannya sendiri, quote unquote itu juga ada batasan waktunya ya, walaupun tidak ada ketentuannya.
Tapi dibatasin kurang lebih sekitar 20 menit atau mengikuti ketentuan dine-in dari pemerintah.
Supaya tetap menjadi contoh untuk masyarakat.
Dan kalau lagi makan ya maskernya diturunkan sambil makan.
Tapi tetap dengan batasan waktu dan juga tetap menjaga jarak.
Ya kalau lagi nggak makan, cuma istirahat, ya sudah.
Tetap menggunakan masker tapi duduk untuk beristirahat karena capek juga ya.
Dari jalur protokol, kali ini saya bergeser untuk menyekat kendaraan di tol dalam kota.
Baik pemirsa, sama seperti penyekatan yang dilakukan di Underpass Mampang.
Penyekatan juga terjadi di tol dalam kota.
Kali ini titiknya berada di exit tol di depan Polda Metro Jaya yang mengarah ke Semanggi, Senayan, dan juga wilayah Kebayoran.
Bagi pengendara roda 4 yang hendak keluar di exit tol ini wajib menunjukkan STRP.
Bila tidak, tidak bisa exit di pintu ini.
Sungguh tidak semudah yang dilihat ya pemirsa.
Harus tetap fokus di tengah terpaan berbagai situasi cuaca.
Seperti saat ini nih.
Panas pol.
Saya baru sehari mencoba menjadi petugas PPKM di penyekatan.
Kencang banget di atas kepala.
Dan kita juga sambil harus fokus untuk mengecek STRP masyarakat atau misalkan juga yang mau vaksin.
Tapi juga harus tetap senyum kepada masyarakat dan harus humanis juga ya.
Dan itu cukup PR karena ini mood cukup kena panas, jadi agak ngawur.
Pemirsa, ini wah padat sekali. Padahal kalau ngomong jam ini udah masuk siang sekitar pukul 11 ketika ini di tapping.
Tetapi motor banyak sekali. Jadi petugas yang memeriksa STRP bagi kendaraan roda dua ini jauh lebih banyak.
Dan kendaraan yang tidak punya STRP baik mobil maupun motor diarahkan putar balik.
Penuh, penuh, penuh.
Petugas harus sigap memeriksa STRP milik pengendara agar tidak terjadi kemacetan yang mengular.
Karena pengendaranya juga mungkin buru-buru. Jadi kendaraan tuh beberapa kali tuh shit, shit.
Beberapa kali petugas harus bersusah payah menghentikan kendaraan.
Yang bandel seperti ini.
Beberapa cukup bikin deg-degan ya.
Jadi pas udah kita mau cek masih kencang.
Terus tadi juga sempat saya lihat ada satu yang udah dicek, dia nggak ada STRP.
Wow, cukup kompleks ya di titik ini di Daan Mogot.
Selain Dishub dan polisi,
Satpol PP juga berperan dalam penerapan PPKM di ibu kota.
Tugas yang dilakukan oleh mereka memang tugasnya dalam rangka penegakan aturan, penegakan hukum.
Mendisiplin kepada masyarakat untuk mematuhi segala produk peraturan daerah.
Tetapi dalam pelaksanaan tugasnya ketika berhadapan dengan masyarakat.
Maka dia harus menghormati ya baik yang melanggar, ya warga yang melanggar.
Tetap dia harus menghormati dengan cara-cara yang santun.
PPKM level 4 di Jakarta bukan hanya penyekatan di jalan.
Tapi juga pembatasan kegiatan di tempat kerja.
Bapak-bapak, saya izin ikutan ya.
Giat dimulai dengan pengecekan protokol kesehatan di sejumlah pabrik dan restoran.
Di salah satu pabrik yang bergerak di bidang industri cat di Jalan Pemuda, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Pabrik ini menjadi salah satu sektor esensial yang mengerjakan bahan bangunan.
Namun bukan untuk ekspor.
Ya bang, ini adalah salah satu titik biasanya kalau sebelum terjadi pandemi.
Mampu menampung sekitar 30 orang untuk bekerja di sekitaran tempat saya ini.
Tetapi saat ini dibatasi maksimal 15 orang dalam satu waktu yang bersamaan.
Agar bisa menjaga jarak satu sama lain dan juga mematuhi peraturan yang telah ditetapkan.
Yakni maksimal.
Dan seluruh pekerja di tempat ini, walaupun ini cukup panas ya.
Agak kencang mataharinya, tapi juga tetap harus menggunakan masker.
Keringet-keringet dikit, oke lah, yang penting kita sehat.
Sementara itu petugas juga mengimbau agar seluruh karyawan mengikuti program vaksin.
Kami kemudian bergerak mendatangi salah satu restoran.
Rumah makan Padang yang berada di sekitar kawasan pabrik.
Oke, berdasarkan SK nomor 495 tahun 2020.
Disparekraf DKI Jakarta.
Mencantumkan apabila tempat makan tidak memiliki tempat outdoor atau hanya indoor aja.
Tidak boleh makan di tempat.
Hanya bolehnya delivery service atau take away.
Tapi tempat ini cukup unik bisa dikatakan karena membuka di bagian depan agar ada outdoor.
Ada sirkulasi udara.
Dan ini adalah cara untuk survive di masa pandemi ini.
Semoga pandemi cepat berlalu ya.
Supaya perekonomian bisa kembali berjalan dan kita bisa seperti sedia kala.
Bila terjadi pelanggaran, Satpol PP dapat mengenakan denda.
Penyitaan sementara barang milik tempat usaha hingga penutupan.
Masih di wilayah Pulo Gadung, kami melanjutkan penertiban di sejumlah kawasan yang terindikasi banyak pelanggar masker.
Salah satunya adalah di Jalan Alu-Alu, Kelurahan Jati.
Selama satu jam razia, sudah 12 warga yang terjaring.
Dia nggak pakai masker.
Jarak sekarang nggak pengaruh.
Izin, Pak.
Rompinya dipakai, bapaknya tadi kan, bapak tadi iya, bapaknya tadi satu kan sambil ngerokok. Ya, saya sih kita kemarin fair aja, fair aja. Saya nggak.
Wah, jangan marah-marah dong.
Ini bukan untuk menyusahkan ya.
Pakai masker demi kesehatan diri sendiri dan orang lain.
Cuma lagi kayak makan aja.
Terus kayak buka masker.
Ya udah, nggak tahu di sini ada pemeriksaan, ya udah deh.
Sedang berboncengan sama teman saya.
Saya memakai masker.
Bapak aja ngomong dekatan kan, karena naik motor udah ada angin kan.
Saya makanya bukanya segini saja, Pak.
Itu nggak sampai hitungan detik ya?

Saya sedang merokok, saya nggak tahu dia belum merokok. Ya kita.
Nggak tahu kerja ngerokoknya juga baru nyalain kok.
Saya juga nggak tahu kalau dinyalain di jalan.
Selama 3 Juli hingga 5 Agustus tahun ini.
Lebih dari 50 ribu orang terjaring razia masker.
Satpol PP juga telah menindak 1.500 lebih restoran, rumah makan,
Hingga perkantoran di ibu kota yang melanggar aturan PPKM level 4.
Meski telah ada petugas PPKM di berbagai sektor,
Namun tentu untuk menekan penyebaran COVID-19.
Pemerintah tidak bisa bergerak sendiri.
Peran serta kesadaran masyarakat untuk menjalankan protokol kesehatan.
Wajib dilakukan bersama-sama untuk menekan penyebaran virus.
Agar kelak kembali dapat beraktivitas normal seperti biasa.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.